Abang nyalain ke handphonenya ya. Abang di mana sih? Ini untuk
Selesaikan kesalahpahaman menyangkut.
SOP-nya seharusnya begitu.
Tapi karena bahan berita ini bagus sekali.
Kami bergerak terlalu cepat.
Dan lupa memberitahu Pak Rijal dan Bu Aminah.
Lu jangan bohong sama gue. Lu kan udah haji sekarang. Iya, Po, iya. Ayo kagak bohong, Po.
Emang ada apaan sih, Pok? Abang lu ngambek sama gue gara-gara disuruh minum obat. Obat? Obat apaan?
Pok. Gue nanyain abang lo, bukan mau ngomongin obat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lah, Mak kok masih di sini?
Mak gak ikut ke sana.
Ke tempatnya Kak Indra.
Ntar si Selvi juga mau ke sini.
Selvi mau ke sini mau ngapain, Mak?
Pasti dia mau nanyain ramuan gue.
Nek gitu nyong tak nunggu di sini aja ya, Mak.
Udah jangan pegang-pegang.
Ih, ntar tumpah.
Eh, elu ya?
Lo mau tau gak sih?
Kampung Tanah Baru mau masuk berita lagi.
Selfie sama bosnya ada di rumah Kang Riz.
Bentar, bentar, bentar.
Nggak ada maksud kesengajaan.
Iya, Om, Tante.
Selvi gak sengaja.
Mestinya kami diberitahu dulu.
ya mungkin menunggu
Menurut kamu beritanya bagus.
Tapi belum tentu menurut kami.
Gak bisa main tulis gitu aja.
Maaf, maaf, permisi, permisi, permisi.
Siapa yang lagi diwawancara?
Nggak kedengeran obrolannya dari sini.
Jadi gimana, Pak Rijal?
Aduh, aduh, aduh.
Kepalamu. Maaf bapak-bapak, ibu-ibu, ini urusan keluarga ya.
Eh, abang. Sini, Bang.
Tumben-tumbenan, Bang, kemari.
Iya, gue kangen ponakan gue. Gue mau nginep.
Yusuf sama Hasan.
Kan di Jombang, Bang.
Udah 2 tahun, Bang, kan abang tahu.
Ya udah.
Terlanjuran sampai sini.
Abang berantem ya sama si Mpo ya?
Eh, kapan gue pernah berantem sama bini gue? Hah?
Gue nggak pernah ribut sama bini gue.
Gue tegas sama bini gue, nggak kayak lu.
Katanya abang ngambek ya gara-gara masalah obat.